Ke industri lain, industri pertahanan swasta sejauh ini masih belum mendapat perhatian serius dari pemerintah.
Perkumpulan Industri Pertahanan Swasta Nasional atau Pinhantanas.
Mendesak pemerintah agar lebih memerhatikan industri pertahanan swasta demi mewujudkan kemandirian pertahanan.
Deretan senjata, drone, serta miniatur kapal perang ini bukanlah produksi luar negeri.
Berbagai produk pertahanan ini juga bukan produksi Pindad, PTDI, atau PT PAL.
Ini semua merupakan karya anak bangsa yang mendirikan industri pertahanan swasta.
Pabrik swasta dalam negeri pembuat senjata sejatinya bukanlah hal baru.
Namun keberadaan mereka selama ini kurang mendapat perhatian dan publikasi yang memadai dibandingkan BUMN pembuat persenjataan.
Padahal, kualitas produksi swasta ini tidak kalah jika dibandingkan buatan luar negeri atau BUMN.
Dengan demikian tidak ada alasan atau tidak cukup alasan untuk mengklaim.
Mengklaim bahwa produk industri pertahanan swasta.
Itu kualitasnya rendah, tidak cukup alasan.
Karena semua proses sampai dengan produk massal itu tahapan terakhir adalah sertifikasi terhadap first article sebelum produksi massal.
Dari jumlah tersebut, hanya sedikit yang dinikmati pihak industri pertahanan swasta nasional.
Padahal tercatat ada sekitar 80-an pelaku industri pertahanan swasta nasional.
Jadi selama ini DPR kan mensupport kebutuhan-kebutuhan pertahanan dan keamanan.
Baik untuk Komisi 1 maupun Komisi 3, baik untuk TNI maupun Polri.
Jadi sebetulnya nggak pernah menurun untuk kebutuhan pertahanan keamanan, selalu meningkat dari tahun ke tahun.
Dan kita berharap sebetulnya.
Kebutuhan itu dipenuhi oleh industri dalam negeri.
Salah satu hambatan kurang berkembangnya industri pertahanan swasta adalah kurangnya perhatian pemerintah.
Selama ini pemerintah selalu menganak emaskan BUMN dengan kucuran dana penyertaan modal negara.
Selain itu, regulasi atau undang-undang industri pertahanan juga belum berpihak pada swasta.
Saya lihat ini kan pemilihan nanti.
Apanya, apa yang ada kesulitan nanti bicara dengan saya. Ya.
Ya nggak perlu.
Enggak peraturannya dibuang aja begitu.
Ya, kita lihat ya.
Pokoknya menguntungkan negara lah. Ya.
Kalau merugikan negara ya enggak.
Tidak ada ruginya jika pemerintah memberikan perhatian lebih kepada swasta dalam hal produksi alutsista.
Bahkan BUMN pun bisa terpacu untuk lebih baik jika ada kompetisi secara adil dan terbuka.
Semuanya tentu demi kemandirian bangsa dalam hal pertahanan.
Iwan Hermawan, Jakarta.